Karena dia hamil terus nggak ditanggung jawabin sama adiknya Om. Adiknya Om suka mainin cewek, Om, ya?
Om, maaf maaf Om. Ini pertanyaan saya ini dari ini nih, teman saya nih Om, saya cuma nyampein aja. Ini nih mereka berdua.
Karena Nino tuh cuma laki-laki pengecut. Laki-laki cengeng yang belaga jadi korban.
Meskipun apa yang kamu lakukan salah.
Tapi kamu melindungi Elsa selama dalam pelarian.
Bahkan kamu sampai tertembak.
Sudah melindungi putri kami.
Tapi kamu harus selalu ingat.
Elsa adalah wanita bersuami.
Jaga batasan kamu.
Om tenang aja.
Selama pelarian itu.
Permisi Bapak Ibu.
Pak Riki harus kembali ke sel. Mari.
Permisi om Tante.
Kenapa kamu terima kasih sama Ricky segala?
Kalau nanti anaknya jadi besar kepala.
Dan ngerasa kalau dia itu benar.
Sudah sewajarnya mah kita terima kasih sama dia.
Kalau waktu itu.
Yang ketembak adalah Elsa.
Meskipun perbuatannya salah.
Tapi Ricky sudah menjaga, sudah melindungi Elsa.
Di saat kita nggak ada di situ.
Terima kasih, Uya.
Ngapain pakai baju begituan?
17-an aja belum.
Uya disuruh sama Ayang Kiki, Mirna.
Mau ngadain acara 17-an.
Sesuai acara di sekolahnya Non Rena.
Pantesan Uya pakai baju begini.
Dia tadi pagi ketemu sama Miss.

Bilang suruh bikin video lomba 17-an gitu bersama keluarga.
Wah, bagus ya Uya.
Kita juga dong ya berarti ya.
Iya, kita juga nih berarti nih.
Semuanya udah siap, Pak Uya.
Kalau begitu Bu Rosa, Non Rena dan Mirna.
Langsung aja ke belakang, ke halaman ya.
Tapi sebelumnya kita ganti baju dulu.
Waduh, Oma ada nggak ya baju?
Oh, ada. Oke, kita ganti baju.
Oh, pelan pelan pelan pelan.
Buah kedondong, buah kecapi.
Buahnya dipatol burung dara.
Jadi jangan selalu ada huru hara.
Apakah Bu Sarah saat mengaku sebagai pelaku pembunuh Roy itu?
Diminta oleh Bu Elsa.
Murni kemauan saya sendiri.
Saya nggak mau anak saya masuk penjara.
Dan saya juga nggak tega.
Baik, Bu Sarah akan bersaksi di persidangan Bu Elsa nanti.
Jangan ada kebohongan lagi, Bu.
Hamil terus nggak ditanggung jawabin sama adiknya Om.
Adiknya Om suka mainin cewek, Om, ya?
Ini pertanyaan saya ini dari ini nih.
Temen saya nih, Om, saya cuma nyampein aja.
Ini nih mereka berdua nih.
Bagaimana kalau benar Mas Nino yang melakukan tes DNA itu?
Apa dia akan coba lagi tempat lain?
Ibu memang gak pesen.
Tapi bapak itu yang minta saya antarkan ini ke ibu.
Pak, Bu, saya permisi ya.
Saya yang pesenin buat kamu.
Kamu tahu dari mana aku di sini?
Saya pasti tahu kamu ada di mana.
Kalaupun Nino tahu identitas Rena yang asli.
Saya orang pertama yang akan menghalangi itu.
Jadi kamu gak usah khawatir ya.
Kamu.
semoga selalu bisa ohmah
Saya pasti akan halangi.
Saya orang pertama yang akan menghalangi itu.
Jadi kamu gak usah khawatir ya.